Dari dunia olahraga, mencegah terulangnya kericuhan seperti saat final Piala Presiden,
Panitia pelaksana pertandingan Piala AFC antara Persija Jakarta versus Tampines Rovers akan meningkatkan pengamanan.
Di pertandingan Piala AFC kali ini, panitia mencetak lebih dari 71 ribu lembar tiket.
Dalam final Piala Presiden 17 Februari lalu, kericuhan yang terjadi di kawasan GBK.
Membuat beberapa fasilitas yang ada di Stadion Utama GBK rusak.
Untuk pertandingan Piala AFC, panitia telah menyiapkan 5.000 anggota pengamanan gabungan dari TNI dan juga Polri.
Dari 71 ribu lebih tiket yang dijual, 50 ribu di antaranya dialokasikan untuk Jakmania.
Sementara sisanya dijual secara online dan juga dijual langsung di tiket booth yang akan dibuka pada Rabu pagi.
Dengan pengamanan berlapis, nantinya penonton yang tidak memiliki tiket tidak akan dapat masuk atau mendekati ke kawasan Gelora Bung Karno.
pertandingan piala presiden tujuh belas februari lalu kericuhan yang terjadi di kawasan gbk rusak
pertandingan piala presiden tujuh belas februari lalu kericuhan yang terjadi di kawasan gelora bung karno